Wali Kota Jakarta Utara Rustam Effendi mengundurkan diri dari jabatannya.
Ya, surat pengunduran diri Rustam dikabarkan sudah diterima Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama sejak Senin sore.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Badan Kepegawaian Daerah DKI Jakarta sudah menerima surat tembusan pengunduran diri Rustam Effendi pada hari Senin pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Namun sampai saat ini belum diketahui bagaimana tanggapan gubernur atas pengunduran diri Rustam.
Tidak ada penjelasan detail mengenai alasan pengunduran diri Rustam.
Sebelum mengundurkan diri, Rustam sempat dikritik Ahok karena dianggap tidak bisa mengatasi banjir di Jakarta Utara.
Ahok juga sempat menyindir dan mengatakan Rustam memiliki kedekatan dengan salah satu bakal calon gubernur DKI Jakarta, Yusril Ihza Mahendra. Itulah salah satu ungkapan kekesalan Ahok saat rapat penanganan pasca pompa air dimatikan.